3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Ke kamar saya cepetan.
Mas Al kenapa ya?
Kiki jadi takut.
Tapi cepetan deh daripada nanti keburu Mas Al ngamuk.
Dan Mbak juga gak mau mundur dari masa lalu.
Jadi kamu tenang aja.
gue udah bangun
gue udah bangun
Semoga Mbak Andin tepatin janjinya ke gue.
Buat gak deket-deket lagi sama Nino.
Mama belum bisa pulang dulu ya.
Pa, si sekolah ada cooking class sama mama.
Kalau mama nggak ada, aku sama siapa dong?
Kalau mama nggak datang?
Mama pasti datang.
Oke. Sebentar saya.
Telepon.
Dari siapa ya? Biasanya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau nanti malam saya akan datang ke rumah kamu.
Untuk ambil barang-barangnya Andin.
Papa nggak bisa memutuskan seperti ini, Pak.
Saya masih mau menyelesaikan masalah saya sama Andin.
Ini sudah jadi keputusan saya, Al.
Dan saya yakin.
Andin juga pasti setuju dengan keputusan saya.
Paling telat jam 8 saya sampai sana.
Kamu di rumah kan?
Sekaligus ada hal yang perlu saya bicarakan sama kamu.
Terlalu beresiko kalau Papa Surya datang ke rumah dan ketemu sama Mama.
Kalau Andin adalah terdakwa pembunuh Roy.
Bagaimana kalau kita ketemu di restoran aja, Pak?
Aku bisa pulang sendiri kok, Mas. Mas! Mas!
Saya nggak pernah menyangka, Din.
Ternyata kehilangan kamu.
Bisa semenyakitkan ini buat saya.
Hati saya gak bisa merelakan kamu pergi dari sini.
Ke kamar saya cepetan.
Mas Al kenapa ya?
Tapi cepetan deh daripada nanti keburu Mas Al ngamuk.
buat dia bercanda
apa kamu kerja oleh as
pada saat terakhir
Ada yang bisa Kiki bantu?
Kamu beresin semua baju baju.
Dan barang-barang yang biasa Andin pakai sehari-hari.
Kalau saya perintahin beresin, beresin, gak usah banyak tanya.
Kok Kiki disuruh beresin?
Barang-barangnya, bajunya Mbak Andin.
Nggak balik lagi ke rumah ini.
Saya tahu, Nin.
Saya nggak punya banyak pilihan.
Selain memberi kamu ruang dan waktu.
Saya janji sama diri saya sendiri.
Sama pernikahan ini.
Bahwa saya akan membawa kamu pulang.
Saya akan bawa kamu pulang ke rumah ini.
Karena di sini tempat kamu, Din.
Reina.